Kurma menjadi salah satu makanan yang paling banyak dicari oleh masyarakat di bulan suci Ramadan ini.
Momen tersebut menjadi berkah tersendiri bagi pedagang kurma yang ada di Dadakan di Kudus.
Atau pedagang kurma dadakan di Kudus, Jawa Tengah.
Dalam sehari, para pedagang dadakan ini mampu menjual lebih dari 50 kg kurma.
Di sekitar kawasan jalan menuju Menara Kudus, Jawa Tengah.
Momen bulan suci Ramadan menjadi berkah tersendiri bagi sejumlah pedagang kurma musiman.
Para pedagang kurma musiman ini berjajar di sepanjang jalan layaknya pasar.
Berbagai jenis kurma dijual di sini.
Mulai dari harga Rp35.000 hingga Rp125.000 per kilogram.
Warga pun menyambut baik hadirnya para pedagang kurma musiman ini.
Karena mereka lebih mudah berburu kurma untuk sajian buka dan sahur selama puasa.
dan apa itu
sering sering di sini ya
Ya? Saya kan orang sini, Mas.
Para pedagang kurma musiman ini mengaku selama bulan suci Ramadan pendapatan mereka meningkat.
Dalam sehari, para pedagang kurma musiman ini mampu menjual lebih dari 50 kg kurma dengan omset ratusan ribu rupiah.
Alhamdulillah meningkat ketika puasa.
Kalau hari biasa.
Hari-hari biasa juga ada yang beli, tapi kan nggak di bulan Ramadan ini.
Berapa jenis, Mbak?
Banyak, 10 jenis 10 jenis lah.
Dicari untuk masyarakat.

35, tapi istimewa barangnya.
Nyampe 100 dus.
Karena banyaknya pedagang yang berjualan di sepanjang jalan menuju Menara Kudus.
Warga pun menjuluki kawasan ini sebagai Pasar Kurma.
Dahyal Akbar, Kudus, Jawa Tengah.